Kepadatan ribuan kendaraan pada libur panjang akhir pekan terjadi pada Minggu malam di ruas tol Jakarta Cikampek, Karawang, Jawa Barat.
Guna mengurai kepadatan, petugas Jasa Marga dan kepolisian menerapkan sistem lawan arah atau kontraflow mulai dari kilometer 65 hingga 47.
Meski begitu, kendaraan dari arah Cikampek menuju Jakarta masih terjebak kemacetan, terutama di kilometer 55.
Selain adanya penyempitan jalur, kemacetan juga imbas adanya kendaraan yang akan keluar menuju gerbang tol Karawang Timur.
Kemacetan panjang juga terjadi di ruas tol Jagorawi arah Jakarta menuju Puncak, tepatnya di kilometer 7 Kampung Rambutan, Jakarta Timur pada Minggu siang.
Jalur bebas hambatan ini menjadi lautan antrean ribuan kendaraan yang didominasi mobil pribadi.
Meningkatnya jumlah kendaraan diperkirakan terjadi karena banyaknya warga yang memanfaatkan libur panjang Isra Miraj untuk berwisata keluar Jakarta, terutama arah Puncak Bogor.
Sementara itu, Polres Cirebon Kota menerapkan aturan ganjil genap di 4 titik masuk ke Kota Cirebon.
Yakni Kedaung, Krucuk, Kalijaga, dan Ruas Penggun.
Pembatasan kendaraan berplat ganjil genap ini dilakukan sejak Sabtu hingga hari ini, Senin 28 Februari 2021.
Hal ini dilakukan untuk mengurangi kepadatan mobilitas warga saat libur panjang akhir pekan karena Kota Cirebon saat ini masih berstatus PPKM.
Level 4. Yang di mana ganjil genap ini kita berlakukan untuk seluruh kendaraan roda 2 dan roda 4.
Kemudian untuk ganjil genap ini bukan hanya aglomerasi saja, akan tetapi di luar aglomerasi juga kita berlakukan.
Di luar hari libur, petugas menerapkan pemeriksaan di sejumlah checkpoint terhadap setiap kendaraan yang masuk ke kota Cirebon.
Mereka yang tidak bisa menunjukkan bukti vaksin maupun swab antigen H-1 langsung diminta putar arah.
Tim Liputan CNN Indonesia.